Riset sebagai kunci menggali data dan fakta dengan akurat dari berbagai sumber.
Lalu mengolahnya menjadi informasi yang berimbang dan akurat.
Menjadi mata, telinga, serta menyampaikan suara publik berdasarkan kode etik sebagai sumber yang dapat diandalkan.
Jurnalis tidak condong pada keberpihakan.
Memegang teguh kebenaran sesuai fakta dan data agar masyarakat tidak hanyut dalam kesimpang siuran.
Akurasi adalah kunci kredibilitas.
Maka riset dan informasi dari narasumber inti harus terpenuhi sebagai sumber yang terverifikasi.
Saya Mayfri Syari untuk CNN Indonesia.